Petugas imigrasi Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali berhasil menangkap dua warga Taiwan yang diduga menjadi otak penyelundupan 70 kg narkoba.
Mereka ditangkap saat hendak kabur ke negaranya Sabtu sore.
Dua warga Taiwan, Hung Hsiu Yu dan Chen Yu Sai, ditangkap petugas imigrasi Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali saat hendak terbang ke negaranya.
Mereka menjadi buron Polresta Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang setelah seorang penyelundup 70 kg narkoba yang ditangkap di Bandara Soekarno-Hatta menyebut mereka sebagai pemasoknya.
Pada saat ditangkap dia pun tidak merasa mengakui kesalahan apa pun. Alasan apa saya ditangkap? Tidak boleh pulang alasan apa?
Mereka ada keterkaitan dengan masalah penyelundupan narkoba di Soekarno-Hatta.
Dua orang Taiwan ini masuk Bali pada 23 Mei lalu. Saat ini mereka ditahan di ruang detensi imigrasi Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Petugas imigrasi memeriksa mereka secara intensif. Nandang Risada Astika, Denpasar.